Mbak nggak kenapa-napa kan?
Itu tadi emang pacar aku.
Dia tuh emang suka kasar.
Oh ya, kamu mau pulang ke mana?
Kok malam-malam bawa bayi kayak gini sih?
Kan kasihan kalau kena angin malam.
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
aku mau pulang kemana
Yasin.
Papa yang salah selama ini.
Akan bawa anak kamu kembali.
Kamu tenang di sana.
Nanti jantung Bapak kumat lagi.
Bapak harus ke Jakarta.
Gimana kalau Juli ada apa-apa, Bu?
Juli adalah
Bapak istirahat dulu ya, Pak.
Nanti kalau Bapak udah sehat,
Kita cari Juli ke Jakarta.
nanti kalau bapak udah sehat
Kenapa anak itu tega sekali?
Nyakitin hati Bapak kayak begini, Bu.
Kita asuh baik-baik.
Jadi anak yang pintar.
Saja mengkhawatirkan.
Yang terjadi, Bapak harus mencari dia, Bu. Ya, Pak. Ya. Ya. Ibu akan temenin Bapak cari Juli, Pak. Yang penting Bapak sehat dulu.
Bapak jangan mikir yang berat-berat, Pak.
Bapak harus ingat kondisi Bapak ya.
Aduh, aku di mana ya sekarang?
Besok mau gak mau aku harus dapat kerja.
Kalau nggak, Vino bisa kelaparan.
Kayaknya kita harus tidur di jalanan lagi malam.
Tuh. Harus nolongin.
Tolong.
Saya.
apa yang kamu lakukan
Ayo, buruan, Mbak.
Sekarang. Lu sengaja.
Lu mau kerjaan gua kan? Hah? Sini lu.
Nggak ada apa-apa, Pak.
Lu berdua pergi.
Makasih ya, Pak.
Kalian juga sih, malam-malam masih keluyuran aja.
Makasih ya kamu udah nolongin aku.
Mbak nggak kenapa-napa kan?
Enggak, itu tadi emang pacar aku.
Dia tuh emang suka kasar.
Oh ya, kamu mau pulang ke mana?
Kok malam-malam bawa bayi kayak gini sih?
Kan kasihan kalau kena angin malam.
Ceritanya panjang, Mbak.
Aku dari Ciamis baru sampai Jakarta.
Tadinya mau sekolah, tapi semua aku dirampok.
Nggak ada duit dan sekarang aku nggak tahu mesti tinggal di mana.
Oh ya, gimana kalau kamu tinggal di tempat aku aja?
Ya, nggak begitu besar sih.
Tapi cukuplah buat nampung kalian. Daripada tidur di pinggir jalan kan?
Aku boleh tinggal di rumah Mbak.
Makasih ya, Mbak.
Iya.
Ini rumah kamu?
Iya, ini rumah aku.
Kamu tunggu di sini sebentar ya.
Sebentar aja aku mau masuk ya.
Malam, Mam.
aku lagi semangat
aku sudah bersort